Katanya sakit, kok masih kerja?
Gak apa-apa, Bu.
Udah enakan kok.
Kerjanya jangan dipaksain ya.
Aku nggak tahu mesti ngapain sekarang.
Itu nggak tahu mesti ngapain.
Aku benar-benar kecewa sama kamu, Mar.
Karena dari tadi yang kamu omongin cuma maaf.
Kalau kamu nggak mau tanggung jawab, aku nggak apa-apa.
Lebih baik mulai sekarang.
Kamu gak usah nyari aku lagi.
Eh, tunggu dong, Gis, tunggu.
Pasti tanggung jawab, Gis.
Aku pasti tanggung jawab.
Ini kejadian pertama buat aku, Miss.
Jadi aku perlu berpikir dulu, Gis.
Biar aku mikir dulu, Gis.
Aku perlu siapin diriku, Gis.
Biar aku siapin semuanya buat kamu ya.
Aku akan nunggu kamu sampai kamu siap.
Yaudah, yaudah. Sekarang duduk dulu ya.
Gak apa-apa, Bu. Udah enak.
Oh, ya udah.
Dipaksain ya.
Ingin jadi guru. Dan kalau saya mau ngajar di sekolah ini, gimana caranya?
Mau ngajar di sini? Kamu mau jadi guru?
Ya udah, gini aja, ajuin permohonan lamaran kerja ke pemilik yayasan ini.
Ibu pikir sepertinya kamu cocok deh jadi guru.
Lagi pula kamu orangnya pinter dan banyak disukai anak-anak.
Yaudah, Ibu doain aja ya.
Makasih ya, Bu ya. Mau apa lagi Papa ke sini? Aku masih banyak urusan.
Papa melihat kamu, Papa teringat ibu.
Keluar kota. Papa jarang pulang. Di saat itulah Papa ketemu dengan ibu kamu. Udah, Udah. Cukup, aku nggak mau dengar semua cerita Papa. Sekarang untuk apa kalau
Aku tahu semuanya. Itu ibu kamu, Ri. Dia yang melahirkan kamu.
Akan buat hidup aku jadi lebih baik ya. Enggak, Pa. Udahlah.
Baik, Pak. Kamu jangan berkata begitu, Ri. Papa sayang dengan kamu, sayang. Sayang. Papa bilang Papa sayang sama aku. Banyak orang mengadopsi anak, mah.
Tapi mereka punya perasaan, nggak kayak mama.
Kalau saja perempuan itu nggak mirip sama Riri.
Mama nggak mungkin seperti ini.
Mama tahu siapa Riri.
Mama tahu Riri anak siapa.
Pak, aku bukan anak kecil lagi sekarang, Pak.
Aku udah tahu semuanya.
Dan aku juga sadar kok kalau dari dulu Papa nggak pernah peduli sama aku.
Maafkan Papa, Ri.
Lebih baik sekarang Papa pergi dari sini.
Papa pergi dan jangan cari-cari aku lagi.
Aku.
Anggap aja mulai sekarang aku bukan anak papa.
Dari tadi nggak sampai-sampai kita jalan.
Mana sih rumahnya?
Ini rumahnya, Mar.
Ah, yang bener lu, cek dulu.
Kita capek banget bersihin semuanya.
Ya, kalau kita mau sukses harus capek, Mas.
Nggak rapi loh.
rapi loh rapi dong
Silakan, silakan. Ya.
kami dari kantor cleaning service pak
kami kesini karena dipanggil oleh pemilik rumah
oh jadi ternyata kalian ya
iya betul pak
silahkan masuk masuk
Orangnya tadi gimana, Pa?
Kerjanya rajin nggak?
Ya, lumayan juga.
Tapi pada saat mereka pertama kali datang,
Wah, papa itu kagetnya bukan main.
Harus pakainya rapi sekali.
Masa petugas cleaning service pakai dasi segala?
Waktu Papa mau ngasih uang.
Eh, mereka sudah pulang.
Loh, kok gitu?
Terus kata mereka katanya belum bersih.
Besok mereka berdua mau datang lagi tuh.
Kalau gitu besok kasih uang yang banyak ya, Pak.
Kasih uangnya banyak.
Wah, jangan-jangan kamu kenal ya sama mereka?
Mau tahu aja.
Papa beliin buat kamu, Ri.
Semuanya kesukaan kamu.